Yang mengaku sakit tetapi malah melakukan pelanggaran.
Akibat itu korban mengalami apa?
Korban mengalami luka lebam dan memar. Lebam.
Motivasi lain, Pak, cuma mendasari oleh amarah saya yang meluap pada waktu itu.
Kenapa itu? Kita marah kenapa?
Mungkin karena korban ini yang mengaku sakit tetapi malah melakukan pelanggaran.
Dan menemui teman-teman yang di luar pondok pesantren. Bukan, Bang.
Sekitar 16 sampai 17 tahun.
Merasa diri daripada korban sakit. Dengan adanya keterangan daripada korban, jadi senior.
Daripada kakak kelas daripada pesantren santri tersebut mengizinkan daripada untuk kegiatan di.
Pesantren itu, baik melaksanakan ibadah sholat maupun kegiatan lainnya. Ternyata pada menjelang
Maghrib, menjelang azan maghrib, pas daripada yang diduga terlapor ini melihat daripada korban sedang.
Nongkrong di salah satu di.
Luar daripada lingkungan pesantren bersama temannya. Jadi karena merasa daripada korban.
Karena merasa korban bisa melanggar daripada tata tertib dan disiplin pesantren, mungkin.
Terlapor merasa emosi dan pada saat korban melaksanakan mau mandi dan menyuci pakaian.
Tiba-tiba datanglah terlapor maupun diduga tersangka ini, pelaku ini melakukan penganiayaan terhadap.
Korban dengan menggunakan selang kurang lebih berkisar ukuran 1 meter. Kami lakukan gerakan.
Cepat untuk penyelidikan dan kami temukan sudah dua alat bukti yang kuat, kami tetapkan.
Tersangka, langsung kami melakukan pengamanan terhadap tersangka. Saya Radi Saputro.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.